Satu kawasan terpadu komersial kembali dibuka di Surabaya.
Trans Icon Surabaya menghadirkan pusat perbelanjaan, perkantoran, hunian hingga wisata di satu lokasi.
Salah satu destinasi wisata menariknya adalah wahana salju Trans Snow World yang sudah dibuka sejak 5 Agustus.
Sebagai salah satu destinasi wisata yang berada di kawasan terpadu komersial Trans Icon.
Wahana wisata salju berlabel Trans Snow World menjadi incaran utama warga Jawa Timur.
Gubernur Jawa Timur dan Forkopimda Jawa Timur pun mencoba beberapa wahananya pada Jumat pagi.
Disiapkan tak kurang 120 ton salju setiap harinya.
Suhu ruangan juga distandarkan 5 derajat Celcius.
Selain wahana wisata, kawasan terpadu komersial ini juga dilengkapi dengan pusat perbelanjaan, perkantoran, hingga hunian.
Hari ini.
Untuk bisa mencari tempat wisata, rekreasi, dan yang sekaligus menjadi satu kesatuan dengan shopping mall di Surabaya ini saya belum temukan.
Maka bagi warga Jawa Timur, warga Indonesia, dan banyak juga yang ke sini dari Malaysia dan dari Singapura.
Karena memang direct flight-nya sudah dibuka.
Bahkan dari Singapura itu sudah 777.
Itu sudah landing di Juanda setelah COVID ini makin terkendali.
Artinya bahwa resonansinya bukan hanya lokal, nasional, tapi juga regional ASEAN countries.
Insya Allah bisa menjadi bagian dari penguatan ekonomi di kota Surabaya dan Jawa Timur tentunya.
Salah satu perkantoran yang juga diresmikan adalah perbankan, khususnya Bank Mega.

Wilayah kerjanya mencakup Jawa Timur, Bali, hingga Nusa Tenggara.
Pasti, karena kan kita berdirinya juga di satu kawasan komersial kawasan ya.
Dan itu juga didukung oleh tim dan sister company kita dari CT Corpora.
Sehingga tentunya nasabah-nasabah yang berada di sekitar lingkungan sini itu juga akan lebih mudah mengakses.
Dengan fasilitas-fasilitas yang ada di Bank Mega.
Dan juga dapat menikmati kawasan.
Jadi ada kantor, kemudian kita juga ada mall dan kawasan bermain untuk anak-anak.
Jadi paling lengkap.
Tentunya ini akan berdampak perekonomian di daerah sekitar sini juga akan mulai bergerak.
Terbukti, baru saja diresmikan terdapat masyarakat sekitar yang menukarkan mata uang dolar menjadi rupiah.
Transaksi seperti penukaran mata uang asing menjadi rupiah ini pun dinilai Chairman CT Corp.
Chairul Tanjung memperkuat perekonomian negara.
Maka rupiahnya akan menguat.
Jadi tugas BI jadi lebih ringan.
Karena salah satu tugas BI menjaga stabilitas rupiah.
Sementara untuk pusat perbelanjaan, Trans Icon Mall juga memberikan tempat untuk produk lokal.
Karena itulah mantan Menteri Pendidikan M. Nuh sekaligus penanggung jawab kawasan Trans Icon Surabaya.
Menyatakan kawasan terpadu Trans Icon Surabaya bisa menggerakkan perekonomian dari berbagai sektor.
Paling tidak di sini itu butuh 5.000 tenaga kerja baru.
Ya, kita bisa membayangkan dengan 5.000 itu berapa rentetan.
Yang mendapatkan kemanfaatan dari kehadiran ini.
Yang tidak hanya itu, masyarakat di sekitar akan ramai buka kos, jualan makanan, demikian dan seterusnya.
Itu dampak ekonomi atau kesejahteraan.
Yang kedua, sebagai mesin untuk menumbuhkan di kawasan.
Tidak hanya Surabaya, tapi juga yang ada di Indonesia Timur.
Karena kehadiran di sini itu akan mengangkat yang lain akan ikut terangkat.
Grand Opening Trans Icon Mall dilaksanakan.
Selama 3 hari berturut-turut, mulai tanggal 5 hingga 7 Agustus 2022.
Trans Icon merupakan salah satu perusahaan di CT Corp, satu naungan dengan CNN Indonesia. Wida Subianto, Didin Iswandani,